Antrean panjang pembeli minyak goreng terjadi di depan agen minyak goreng.
Di Jalan Dukuh Kupang Barat, Surabaya pada Senin sore.
Warga memburu minyak goreng seharga Rp14.000 per liter sesuai ketetapan pemerintah.
Sang agen membatasi kuota pembelian hanya 4 liter untuk satu orang.
Selain warga, pedagang gorengan juga ikut antre.
Para pembeli mengaku minyak goreng sulit didapatkan, bahkan di toko kelontong sekalipun.
Jikapun ada, harganya lebih mahal, tidak sesuai dengan harga yang ditetapkan oleh pemerintah.
Antrean juga terjadi di Sukabumi, Jawa Barat.
Pada Senin siang, puluhan warga saling berebut saat membeli 2 liter minyak goreng subsidi.
Pembeli minyak goreng subsidi meminta menunjukkan kartu tanda penduduk untuk membatasi pembelian.
Satu KTP hanya bisa membeli maksimal 2 liter minyak goreng.
Di pasaran minyak goreng.
Premium masih dijual dengan harga Rp35.000 hingga Rp40.000 untuk kemasan 2 liter. Oh, nggak kebagian. Tadi ya. Emang udah ada ngantri dari berapa lama? Udah paling seperempat jam. Seperempat jam. Nah, terus.
Kalau nggak kebagian gini gimana, Bu, ngusahain minyak goreng? Cari yang lain aja. Cari yang lain, Bu ya. Harganya biasanya lebih tinggi kalau ada yang lain, Bu. Kalau sekarang katanya 40. Harganya 40. Kalau di sini beli berapa? 28. 28 per? Kelangkaan minyak goreng subsidi juga masih terjadi di ibu kota.
Di Pasar Paseban Senen, Jakarta Pusat, warga mengeluhkan kosongnya stok minyak goreng.
Untuk memenuhi kebutuhan konsumen, sejumlah pedagang terpaksa menjual stok minyak curah yang tersisa.
Dengan harga Rp20.000 per kilogram.
Gimana ya, malah sekarang nggak ada barang.
Sudah lama, udah sekitar satu bulanan, minyak kemasan Bimoli.
Tapi untuk merek lain?
Merek lain sama saja.
Malah yang dari Sanko malah udah lebih duluan.
Lebih duluan nggak ada stoknya.
Seperti dilansir dari cnnindonesia.com,
Kebutuhan minyak goreng masyarakat mencapai 5,7 juta liter per tahun ini.
Kebutuhan datang dari berbagai kelas konsumen mulai dari masyarakat hingga pelaku usaha.
Minyak goreng kemasan premium menduduki posisi ketiga dengan pangsa pasar sebesar
Persen atau setara 1,2 juta liter.
Tim Liputan CNN Indonesia.